Ya, larangan mudik telah berlaku pukul 00 dini hari tadi, tapi masih ada saja warga yang nekat mudik dengan caranya masing-masing.
Mulai dari yang bersembunyi di truk sayur sampai dengan yang pura-pura pingsan.
Ini dia aksinya, kita lihat.
Dan kita lihat pemudik yang terjaring di pos penyekatan terpaksa digotong oleh rekannya.
Saat diperiksa petugas di pos penyekatan wilayah Bekasi, entah kenapa badannya tiba-tiba lemas.
Pemudik ini pun digotong dan dibiarkan tergeletak di pos.
Begitu tiba di pos penyekatan, pria ini langsung sadar seolah tidak terjadi apa-apa.
Ia pun langsung diinterogasi polisi.
Pasca diperiksa, ia langsung kembali menyetir untuk kembali ke ibu kota.
Usaha menuai simpati dengan pura-pura pingsan demi menuju kota Cirebon pun gagal dan ia diminta untuk putar balik.